Dan bagi Anda warga Jakarta yang tidak punya rencana menghabiskan libur Natal dan juga Tahun Baru,
Tidak ada salahnya memilih taman sebagai salah satu lokasi untuk mengisi hari libur.
Selain murah, banyak fasilitas yang bisa Anda gunakan.
Produser lapangan CNN Indonesia, Dea Yujian juga punya liputannya untuk Anda.
Liburan memang tidak melulu harus pergi ke taman wisata atau bermacet-macet ria ke kampung halaman.
Di Jakarta banyak sekali taman yang cukup representatif untuk dijadikan lokasi menghabiskan waktu untuk berlibur.
Lokasinya sendiri tersebar di berbagai sudut kota Jakarta dan sangat mudah untuk ditemukan.
Kali ini saya akan mengajak Anda untuk menikmati taman kota sebagai alternatif pilihan untuk menikmati waktu bersama teman atau keluarga.
Seperti di Taman Kalijodo, Jakarta Utara.
Mengangkat konsep modern, taman ini cukup diminati warga.
Dengan fasilitasnya yang beragam, tidak hanya memenuhi kebutuhan pengunjung dewasa,
Anak-anak pun bisa dengan nyaman dan aman bermain di sini.
Nah, seperti inilah serunya memanfaatkan waktu liburan Anda bersama keluarga di Taman Kalijodo, Jakarta Utara.
Selain bermain sepeda BMX, Anda juga bisa memanfaatkan waktu untuk menikmati permainan anak.
Dan juga menikmati kuliner di spot-spot makanan Nusantara.
Dari Kalijodo saya bergerak ke Taman Bilangan Jakarta Pusat.
Tak kalah, fasilitas yang tersedia di sini pun cukup beragam.
Bahkan suasananya yang teduh dengan pepohonan menjadi daya tarik tersendiri bagi para pengunjungnya.
Ada yang berswafoto memanfaatkan wahana mainan anak hingga berolahraga.
Lapangan yang ada di tengah Taman Menteng ini dapat dimanfaatkan untuk bermain sepak bola.
Nah, kalau di Taman Menteng ini aktivitasnya bisa lebih beragam.
Seperti yang saya lakukan saat ini, bermain basket bersama teman-teman baru.
Lagi liburan aja, refreshing, Mbak.
Enggak sih, lagi ini aja, lagi liburan aja.
Jadi, tidak ada salahnya.
Bukan menghabiskan liburan di taman kota.
Selain mudah, murah, dan tentunya baik bagi kesehatan Anda.
Deayu Jihan, Jakarta.